Jakarta, kota metropolitan terbesar di Indonesia.
Sekaligus pusat pemerintahan dan juga perekonomian.
Tentu mempunyai daya tarik tersendiri bagi masyarakat.
Khususnya bagi para pendatang.
Sebagian mereka berpikir bahwa Jakarta adalah kota yang tak pernah mati.
Sebagian di antara kita bekerja atau justru beraktivitas pada malam hari.
Inilah potret Jakarta, kota yang tak pernah mati.
Kota yang dikenal memiliki banyak gedung pencakar langit.
Dan kehidupan glamornya ini menjadi tumpuan harapan bagi sebagian orang.
Khususnya bagi para pendatang atau kaum urban.
Untuk memiliki kehidupan yang lebih baik.
Bagaimana tidak, saat sebagian masyarakat ibu kota bersantai,
Atau menikmati suasana malam hari.
Penjual kopi keliling atau Starling justru sibuk berkeliling.
Kawasan pusat Jakarta di malam hari untuk mencari rupiah.
Sebagian dari penjual kopi yang mayoritas berasal dari Madura, Jawa Timur ini.
Sudah puluhan tahun merantau di ibu kota.
Mereka menyimpan harapan kehidupan yang lebih baik.
Selain Starling, beragam profesi juga terlihat memulai aktivitas di malam hari.
Seperti pedagang pasar hingga penjual warteg.
Jakarta mulai tahun.
2002. Ini kenapa sih Bang pindah ke Jakarta nih Bang?
Ya kalau untuk pribadi kita sendiri sebenarnya kan di kampung nggak ada apa-apa gitu.
Jadi apa namanya, lebih nyaman di Jakarta, lebih enak.
Nah, yang pertama lapangan kerja menjanjikan.
Terus yang kedua, ya pengen keluar dari zona.
Nyaman aja sih istilahnya dari kampung mungkin biar ada pengalaman gitu.
Ada jalannya kreativitas juga sendiri.
Kalau dukanya sih sebenarnya jauh dari orang tua.
Selama merantau di Jakarta bisa istilahnya merasa.
Oh, saya yang dulu seperti ini.
Sekarang jadi seperti udah ada peningkatan gitu.

Pengamat sosial Devi Rahmawati menyebut,
Sejak tahun 70-an, Jakarta menjadi epicentrum kehidupan ekonomi.
Ia menyebut, kota besar seperti Jakarta menawarkan sejumlah peluang lapangan pekerjaan.
Apalagi Jakarta dikenal sebagai kota yang tak pernah mati.
Tak heran terjadi urbanisasi sejak saat
Itu.
tak heran terjadi urbanisasi sejak saat itu
tapi kita tahu semenjak tahun tujuh puluh an misalnya
Bagaimana pemerintahan Orde Baru menempatkan pembangunan Indonesia.
Bukan pada Indonesia seutuhnya, tapi pada Jakarta.
Sehingga tidak heran kalau kemudian Jakarta menjadi epicentrum dari kehidupan ekonomi.
Yang otomatis juga menarik kehidupan sosial, budaya, pendidikan, dan sebagainya.
Sehingga banyak masyarakat Indonesia yang merasa belum menjadi manusia Indonesia yang seutuhnya.
Bila kemudian belum menjadi warga Jakarta.

Ya, inilah Jakarta.
Kota yang ternyata menyimpan banyak cerita perjuangan untuk bertahan hidup.
Bagi sebagian warga, khususnya kaum pendatang.
Adi Dwinanda, Nugrah Endrianto, Jakarta.